Oleh karena itu, kami telah berijtihad, berusaha sedemikian rupa untuk mengambil putusan dalam perkara ini.
Yang tentu saja harus didasarkan pada fakta-fakta yang terungkap dan terbukti di dalam persidangan.
Oleh karena itu, diharapkan kepada kita semua untuk menyimak pengucapan putusan ini.
Terutama yang terkait dengan pertimbangan hukum dan amar putusan tentunya.
Kami akan mempertanggungjawabkan putusan ini.
Ini kepada Allah Subhanahu wa taala.
Tuhan Yang Maha Kuasa, sesuai amanah Allah dalam surat An-Nisa ayat 58 dan 135, surat Al-Maidah ayat
Sebagaimana yang diungkapkan atau disampaikan oleh pemohon dan pihak terkait.